Otopsi jenazah korban tragedi Kanjuruhan bakal digelar pada Sabtu 5 November mendatang.
Hal itu disampaikan Ketua Tim Advokasi Tragedi Kanjuruhan, Imam Hidayat.
Rumah Sakit Daerah atau RSUD Saiful Anwar, Kota Malang, Jawa Timur.
Menyatakan siap membantu proses otopsi terhadap dua korban tragedi Kanjuruhan.
Yang rencananya akan dilaksanakan pada tanggal 5 November.
Untuk mendapatkan perkembangan terkait hal ini,
Kita sudah bergabung bersama Abdul Malik, jurnalis Transmedia di Malang, Jawa Timur.
Malik, kira-kira apa saja persiapan yang sudah dilakukan dari pihak forensik?
Kemudian tim medis maupun rumah sakit daerah mengingat otopsi besok.
Merupakan salah satu hal yang penting untuk mengungkap kasus peristiwa kerusuhan di Kanjuruhan.
Tepatnya akan dilakukan otopsi di jenazah korban tragedi Kanjuruhan. Itu forensik atau tim forensik yang akan dilibatkan.
Dalam proses ekshumasi pada esok hari.
Berasal dari dan Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya.
Saat ini ada tiga dokter Rumah Sakit Dr. Sutomo yang dilibatkan untuk proses otopsi esok hari.
Sementara Rumah Sakit Saiful Anwar belum mendapatkan permintaan resmi.
Atau pemberitahuan resmi otopsi yang akan dilakukan esok hari.
Namun pihak rumah sakit sendiri.
Bersedia atau siap membantu dalam proses otopsi.
Apakah dilakukan atau dilakukan di rumah sakit ataupun makam.
Dan saat ini di belakang saya juga sudah berdiri tenda persiapan.
Besok di sini juga akan dilakukan mulai pukul 8. Yuda.
Ya, Malik, mungkin Anda bisa menceritakan sedikit kira-kira korban siapa yang akan dilakukan ekshumasi esok.
Kemudian apakah sudah mendapatkan izin dari pihak keluarga?
Kemudian sejauh ini bagaimana?
Respon keluarga terkait dengan rencana ekshumasi esok?
Ya, hari ini besok maksud saya ada dua jenazah korban tragedi Kanjuruhan.
Sebelumnya pihak keluarga akan melakukan proses otopsi pada 21 Oktober.
Namun sempat dibatalkan karena keluarga merasa terintimidasi setelah didatangi oleh petugas kepolisian ke rumah orang tua korban.
Juga kembali datang ke rumah orang tua korban tragedi Kanjuruhan ini untuk meyakinkan keluarga.
Bahwa proses otopsi ini perlu dilaksanakan untuk mengetahui penyebab pasti meninggalnya dari dua korban tragedi Kanjuruhan pada 1 Oktober lalu.
Setelah beberapa saat, akhirnya keluarga meminta kembali atau mengajukan kembali proses otopsi dan rencananya akan dilakukan pada Sabtu esok.
Dan saat ini pihak keluarga juga sudah berkomunikasi baik.
Dengan pengacara ataupun tim, rencananya akan mendampingi pada proses otopsi Kecamatan Wajak, Kabupaten Malang ini, Yuda.
Baik, Abdul Malik, jurnalis Transmedia melaporkan langsung dari Malang. Selamat bertugas kembali.